Sementara itu, industri seni pertunjukan Indonesia menghadapi guncangan hebat di tengah pandemi COVID-19.
Adanya larangan menggelar pertunjukan secara tatap muka berdampak signifikan terhadap para seniman yang bergantung hidup darinya.
Namun semangat Liuk, seniman tari di salah satu sanggar seni tari Betawi yang berada di Jakarta Barat tidak berhenti.
Bukan di atas panggung, melainkan di depan kamera mereka adu kreativitas dalam berkarya dan meraih prestasi hingga kancah dunia.
Sanggar Seni Tari Betawi Novi yang berdiri sejak tahun 1994 di Cengkareng, Jakarta Barat ini berusaha bangkit dan menyesuaikan diri di tengah pandemi.
Adanya aturan pembatasan sosial yang membuat pertunjukan atau kompetisi seni tari secara tatap muka terpaksa terhenti, membuat Novianti, pendiri sanggar, putar otak.
Pemanfaatan media digital dilakukan sebagai ranah baru medium ruang pentas.
Dengan semangat dan kreativitas, ia bersama para penarinya.
Membuktikan dapat tetap berprestasi dengan mengikuti kompetisi secara daring hingga kancah internasional.
Sebenarnya pemerintah nggak percaya saya mau lomba internasional.
Kenapa enggak, Pak? Ada biayanya.
Saya akan patungan sama orang tua yang mau dukung-dukung.
Saya buktikan dari yang mereka nggak percaya saya bisa lomba internasional seperti itu, Mbak, gitu loh.
Pas saya juara, saya upload, saya kasih tahu ke pemerintah.
Saya nggak percaya zaman pandemi begini kamu berani gitu loh istilahnya.
Sebelumnya Sanggar Novi sudah sering memenangkan perlombaan baik di tingkat lokal maupun nasional.
Di masa pandemi, perlombaan tari secara langsung di Indonesia dihentikan sementara.
Sanggar ini mencoba memberanikan diri mengikuti perlombaan yang diselenggarakan secara virtual.
Oleh negara lain.
Dengan membawakan tari Betawi pada akhir 2020.
Sanggar Novi meraih juara satu pada kategori usia 12 sampai 13 tahun.
Dan juara 2 kategori 7-9 tahun pada pagelaran International Online Festival Contest.
All Colors of Art yang diadakan Italia secara virtual.
Akhir Februari lalu, mereka kembali meraih juara 2 kategori usia 9 tahun di
Dan 16 sampai 19 tahun pada kompetisi World Art Games yang diadakan Spanyol.
Kebetulan ada di Spanyol lomba virtual talent.
Nah itu aku nari, kan banyak nggak nari juga kan.
Alhamdulillah juara 2.
Persiapannya pasti mateng banget ya.
Harus tenaganya keluar banyak.
Susahnya juga tuh.
Itu take-nya tuh capek banget.
Make up juga pernah luntur.
Sampai hiasan kepala tuh lepas juga.
Pas udah mau take video.
Pulang juga malam.
Terus besoknya ngambil video lagi.
Itu capek banget.
Novi dan para penarinya berharap.
Mereka dapat terus berkarya dan mengharumkan nama Indonesia.
Dengan membawa seni tari Betawi di kancah kompetisi internasional.
Dukungan dari pemerintah pun mereka harapkan.
Di tengah keterbatasan.
Sangat besar ya Mbak harapannya sama pemerintah.
Apalagi zaman pandemi ini.
Bukan mungkin bukan hanya seniman seperti saya.
Semuanya sangat kesulitan di zaman ini.
Bahkan yang ada mereka jual-jualin gitu ya.
Untuk bertahan hidup gitu.
Udah ada balai latihan kesenian.
Tapi sekarang kan ditutup sama pemerintah.
Aku pengen banget latihan di situ lagi.
Senang banget.
Jadi penari yang hebat.
Supaya membanggain orang tua.
Sanggar Seni Novi merupakan satu dari ratusan seniman.
Yang harus bertahan di kala pandemi di Indonesia.
Kreativitas dan inovasi terus dilakukan dalam berkarya.
Agar tetap eksis dan berprestasi meskipun di tengah keterbatasan.
Kartika Karman, Edwin Arman, Jakarta.